Musuhmu adalah musuhku, Nyai Ratu.
Jika Gusti Prabu berkenan membantuku.
Aku akan dengan senang hati menjadi sekutu.
Dengan begitu, kekuatan Pajajaran akan semakin kuat.
Mendatangkan harta yang berharga.
Yang jumlahnya tidak terbatas.
Bukan harta yang akan kalian dapatkan.
Kalian belum tahu kekuatanku yang sebenarnya.
Aku memang sedang terluka.
Tapi kalau untuk meringkus tikus seperti kalian.
Itu bukan hal sulit untuk.
Aku
yang harus kau tienekin
Aku
Semoga kemuliaan selalu menyertaimu, Gusti Prabu.
Suatu kehormatan yang luar biasa.
Nyai Ratu telah datang ke istanaku.
Tapi angin apakah yang membawa kau datang ke sini?
Kehebatanmu sudah terkenal di seluruh tanah Pasundan.
Aku sangat mengagumimu, Gusti Prabu.
Kau terlalu memujiku, Ratu Sekarwangi.
Katakanlah, ada apa?
Aku datang ke sini sebagai seorang ibu yang kehilangan putranya.
Aku ingin membalas dendam atas kematian putraku Mahesa.
Sepertinya tidak mungkin.
Anak gendut berisik itu mati dengan mudah.
Pasti ada yang sengaja.
Mengadu domba antara kerajaan Burangrang dengan kerajaan Kuningan.
Aku bisa memanfaatkan keadaan ini.
Benar, Gusti Prabu.
Raden Arya Kemuning dan Raden Kian Santang.
Yang harus bertanggung jawab atas kematian putraku.
Karena mereka yang sudah membunuh.
Asalkan kau tahu.
Musuhmu adalah musuhku, Nyai Ratu.
Jika Gusti Prabu berkenan membantuku.
Aku akan dengan senang hati menjadi sekutu.
Kekuatan Pajajaran akan semakin kuat.
Kau memang tahu.
Apa yang aku inginkan.
Aku akan membantu.

Mari, Mas. Sepertinya Nimas Endang Gelis ada di sana. Mari, Raden. Terima kasih, Gusti.
Kalau begitu, kapan kita akan menyerang mereka?
Cukup aku saja, Nyai Ratu.
Aku berjanji akan membawa semua.
Semua kepala para pembunuh anak.
Dan ini sebagai ungkapan rasa terima kasihku padamu.
Karena kau telah bersedia menjadi sekutuku. Sekali lagi.
Pantas saja anakku bisa mati di tangan.
Jadi itu masalah. Ini yang salah paham.
Ratu, aku tidak. Tidak ada maling teriak maling. Nyawa harus.